Usai masa Lebaran ini tentunya.
Hampir sebagian warga luar kota Jakarta ini datang ke ibu kota.
Dengan mimpi mendapat sebuah penghidupan yang lebih baik.
Namun sayang, kenyataan yang diimpikan itu kerap tidak sesuai dengan harapan.
Sebagai pusat pemerintahan dan ekonomi,
Jakarta menjadi magnet tersendiri bagi sejumlah orang.
Ada yang hanya sekedar singgah.
Ada pula yang mencoba peruntungan.
Mengadu nasib mencari kerja untuk kehidupan yang lebih baik.
Dengan menggunakan bus dari Majalengka, Jawa Barat.
Ia merantau ke Jakarta.
Mengikuti ajakan saudaranya untuk bekerja menjadi asisten rumah tangga.
Kerjanya jadi asisten rumah tangga, satu rumah berdua. Warga seperti Saadah tidak sendiri.
Dari tahun ke tahun.
Tidak sedikit.
Warga luar daerah yang datang ke Jakarta untuk mencari pekerjaan yang lebih layak.
Meski sempat mengalami penurunan di 2016,
Jumlah pendatang ke Jakarta kembali meningkat di tahun 2017.
Dengan angka 70.752 orang.
Tahun 2018 bahkan,
Jumlah pendatang di ibu kota pasca Lebaran diprediksi.
Mencapai angka 72.167 orang.
Tak ada larangan memang untuk datang ke ibu kota negara ini.
Namun untuk mendapatkan pekerjaan.
Sesuai harapan di Jakarta.
Tidak semudah membalikan telapak tangan.
Kita lihat Jakarta terbuka untuk semua.
Kalau mereka memiliki skill, kita akan latih.
Tapi kalau misalnya mereka datang ke sini untuk hanya meminta-minta.
Atau menjadi manusia gerobak.
Kita akan bina di panti-panti sosial.
Mengadu nasib ke Jakarta boleh dilakukan siapa saja.
Namun para pendatang harus mempersiapkan keterampilan khusus.
Agar tidak justru berujung menjadi penyandang.

Berkaca dari tahun-tahun sebelumnya,
Pemprov DKI Jakarta sudah bersiap menghadapi serbuan PMKS di ibu kota.
Bahkan sejak jauh hari sebelum Hari Raya Lebaran.
Melalui razia PMKS ataupun operasi kependudukan.
Pemprov berharap dapat mengantisipasi peningkatan jumlah penduduk.
Tanpa dokumen yang datang pasca Lebaran.
Namun, Jakarta yang menjadi asa sejumlah orang untuk mendapat kehidupan lebih baik.
Membuat kota ini akan terus menjadi tujuan kaum.
Mendatang, apa pun resiko yang harus mereka hadapi.